Ngapain sih ribut-ribut sama orang nggak penting kayak mereka?
Gue gak tahu ya.
Ada urusan apa gembel kayak lo datang ke kampus ini?
Tapi asal lo tahu aja ya.
Anak pemilik kampus ini.
Lo tau kan siapa gue?
Gue pacar anak pemilik kampus ini.
Hidup lo di kampus ini.
Akan gue bikin seperti neraka.
amirah kamu gak apa apakan
kamu gak apa apakan
Kamu gak apa-apa kan?
Kan?
kamu gak apa apa
kamu gak apa apa
Aku.
Permisi.
Sepertinya Amira masih menuduh Papa sebagai pembunuh ayahnya.
Soalnya sikapnya beda banget, Mas.
Nggak usah dipikirin ya.
Kita harus daftar ulang.
Ternyata cowok itu adalah anak yang punya kampus.
Gimana kalau nanti cowok itu mecat aku?
Pas tahu aku kerja di sana.
Tapi aku nggak boleh takut.
Yang penting kalau aku kerja benar,
Dia juga nggak bisa kan mecat aku seenaknya.
Tadi kenapa nggak aku balikin aja kalung ini?
kan aku juga bisa mencet aku sepenuhnya

Tapi aku bisa balikin kalung ini kapan-kapan.
Ini baju bapak ini.
Sudah saya cuci setrika.
Bibi taruh situ aja.
Bapak ini punya keluarga nggak ya, Den?
Keluarganya pasti nyari-nyariin, Den.
Saya lihat ada tulisan ini.
Itu pasti tulisan anaknya kan ya, Den?
Pasti hubungan bapak itu.
Sama anaknya dekat sekali deh.
Anaknya berani nulis-nulis kayak gitu di baju itu.
Anak itu pasti nyari-nyariin bapaknya.
Anak itu nggak tahu kalau bapaknya kecelakaan kayak gini.
Atau jangan-jangan, Den.
Bapaknya sudah meninggal, Den.
Semoga Bapak cepat sadar.
Ya, Pak.
Saya selalu berdoa buat itu, Pak.
Siapa tahu anak Bapak selalu nyari Bapak.
Di luar sana.
Seperti saya selalu mencari papa saya.
Saya akan mempertemukan Bapak dengan keluarga Bapak.
Pada saat Papa sadar.
Aku harus kerja yang rajin.
Biar aku nggak dipecat.
Saya benar-benar.
Demi Allah saya nggak sengaja.
Lu tuh kalau kerja yang bener dong.
Sekarang gara-gara lo.
Gue harus pulang lagi ganti baju.
Udah, nggak perlu.
Mendingan aku anterin dompet ini aja ke rumahnya sekarang.
Di sini kan pasti ada SIM dan segala macem.
Takutnya dia perlu lagi pas balik lagi ke sini.
Di dalam ini pasti ada alamatnya.
Oh, ini kan dekat dari sini.
Permisi, assalamualaikum. Assalamualaikum.
Permisi, assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Permisi, assalamualaikum.
permisi ya assalamualaikum